Andin banget.
Aduh, aduh. Lu muka udah banyak-banyak begitu masih aja perempuan. Hei, Ipan Buluk.
Lu kagak ada hujan, kagak ada angin. Ngapa lu?
Pada basah begini? Hah? Ngapa lu?
Ya, Pak Grino, masih mending cuma kuyup. Lihat tuh.
Itu pipi bengep begitu. Udah pipi bengep, bibir bengep.
Dah, banyak begitu.
Oh, dasar bandot, kalau ngomong sembarangan aja lo.
Ini urusan dalam negeri orang lain.
Oh, mau ikut campur aja lo.
Tapi cocok gitu.
Pan, ini ngomong-ngomong suara apaan ya? Kayaknya kan suara dangdut ya?
Iya, ada yang kawinan kali ya.

dengerin kalau bang gino udah pasti mampir dong jangan katanya diketik juga siap
Sekarang gua kurung kayak burung.
Bener-bener tega lo sama gue.
Lu mak, lu mak.
Gua dikurungin begini udah kayak jago aduan lo.
Mau seumur hidup di sini?
Babe mau?
Sekarang lu gak bisa berkutik kan?
Ya Allah, Mak.
Si Babe udah kayak ayam aja digituin.
Tolongin Babe, Ha.
Mak, jadi kagak nih kita bikin kolak buat buka puasa?
Iya, lupa gua.
Gue sih mau bikin.
Cuman ini orang kalau gua tinggal pasti ngelayap lagi ke rumah penyanyi.
Gua harus cari Akang.
Gimana caranya dia kagak bisa kabur.
Ah, Juleha punya ide, Mak.
Gimana biar Cepi aja yang jagain Babe.
Ide cemerlang. Ah.
Lu kan anak mak nih.
Sekarang saatnya membantu emak.
Tapi sekarang lu jaga Babe.
Kalau Babe macam-macam, Cepi juga teriaknya kencang.
Jagain Cepi ya. Makanya Be, jangan ganjen.
Bang Ipan.
Apaan tega banget.
Rani udah sakit banget, Bang.
Atela nih bang, udah borokan kali bang.
Saking aja Dela kagak.
ya ampun dah
Ya.
ya ampun dah
Percaya deh sama abang.
Di hati abang cuma ada Yayang Eya, coyang.
Ya ampun dah, ah, Cintra.
Ini kan bulan suci Ramadan.
Dibilang abang cinta mati sama yang Eya.
Enggak, Bang, Ella udah mentok banget nih rasanya.
Ampun, kalau mentok mundur ngapa?
Emang gue tukang parkir apa?
Ya ampun.
Ambil tuh, ajak temen lu beli es krim.
Nih bocah kecil-kecil tahu aja ya.
Tega banget lu.
Buruan ambil nih.
Kalau ngeliat duit tuh bocah udah kayak kucing ngeliat ikan asin.
Jangan bilangin emak ya.
Babe mau keluar dulu sebentar.
Kalau dia nanyain, Babe mau keluar dulu.

Tidak.
Aduh.
aduh kaget gua
kabel lu kan ya
Bilang nggak.
Tahu.
kamu pd bilang suruh jagain pape lu
Kita mau.
Lah, ini bener-bener. Nah, Mak tahu.
Pasti gara-gara itu kan?
Lihat aja lu be, dasar.
Bocah jangkrik lu.
Kalau ketahuan lu masih begitu,
Terpaksa lu gua keluarin dari gudang.
Sebab kalau gua nggak keluarin, lama-lama lu jadi buluk kayak si Ipan.
No, di sono no, ada yang buka toko magic.
Oh, orangnya bohong.
Makanya sekarang lu ikut gua nemenin Pak Gino.
Babe!

Ke rumah.
Ah, Babe.
Mama.
oh iya sih dikit
kayak gini apanya penyok sih

Mas, ada apa? Bisa dibantu? Ini loh, Mbak, mobil saya.
Habis nabrak.

Apanya?
Nih. Tapi nggak.
Iya kan?